Permainan hoki memang kurang populer di Indonesia.
Untuk mencari bibit muda dan juga meningkatkan prestasi olahraga ini,
Federasi Hoki Indonesia Jawa Timur menggelar coaching clinic.
Prestasi olahraga hoki Indonesia memang tidak begitu luar biasa.
Minimnya atlet dan pembibitan sejak dini menjadi kendala olahraga hoki bisa berkembang dengan baik.
Untuk mencari bibit muda di cabang olahraga hoki.
Federasi Hoki Indonesia menggelar coaching klinik di lapangan hoki Dharma Wangsa, Surabaya.
Program ini digelar bekerja sama dengan Kadin Surabaya dan British Chamber of Commerce in Indonesia.
Coaching klinik ini ditujukan bagi murid dari 4 sekolah dasar di Surabaya dan Sidoarjo pada Minggu pagi.
Actually, our first goal is not to find elite children. Our first goal is to give lots.
Of children an opportunity to think healthy, be healthy, just like me, and be healthy.
And enjoy the opportunity.
Federasi Hoki Indonesia Jawa Timur menilai program ini sangat bagus untuk pembibitan anak-anak usia dini.
Dengan bantuan ini diharapkan olahraga hoki akan semakin digemari anak-anak.
Makanya programnya namanya Indonesian Hockey Development Program East Java untuk usia dini SD.
Makanya kita mencari jalan.
Terus terang aja untuk alat stick segala macam kan kalau kita biayai sendiri kan cukup susah ya untuk dananya segala macam.
Akhirnya kita cari jalan, kerjasama, terus British Chamber punya misi yang sama.
Dengan kita, maka kita jalankan program ini bersama-sama.
Tidak hanya coaching klinik, Kamar Dagang Inggris di Indonesia memberi bantuan peralatan hoki bagi para siswa.